Cari sinyal. Pohon ini, Bos. Tuh, pohon yang di Cianjur. Iya, Pakai nanya pohon ini. Ya, pokoknya Bos, kalau
Masalah manjat memanjat tuh urusan sama aneh, bos. Aneh 3 tahun di Amerika. Ngapain? Jualan cilok.
Apa hubungannya manjat? Sini ya, Bos ya. Gimana? Bagus sinyalnya, dapat gambarnya.
Dapat sinyal gambarnya pasti. Belum ada, Bos. Kenapa ketawa? Ente jadi kasih aneh.
Iming-iming palsu. Aneh udah senang, aneh udah sudah girang. Biar bos seneng aja. Naik lagi, naik lagi.
Ada macam-macam juga nih. Mau apa? Mau cash, mau cicil? Itu mah boleh banget. Kalau kayak gini sih.
Oh, juga mau pakai baju tim peserta Piala Dunia ini kalau lagi nobar, hehe. Biar semangat makin.
Semangat. Tuh mesti gitu selalu perhitungan. Mana? Bagus kan? Ah, ora apik tenan iki, ora apik ah. Ora apik. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil Haikal, kamu kalau terus-terusan seperti ini maka insya Allah kamu bisa akan menjadi hafiz.
Quran. Amin. Insyaallah. Pak Ustadz doain Haikal aja semoga jadi hafiz. Haikal, tanpa kamu minta, Ustadz.
Doain kamu, Haikal, bukan hanya kamu loh. Semua santriwan maupun santriwati itu Ustadz doain supaya menjadi.
Hafiz Quran ya. Nah, sekarang mendingan kita doain untuk kedua orang tua kamu supaya selamat dan berkah.
Di dunia maupun di akhirat ya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli wa.
Alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismail.
Kamu sendirian? Asun mana?
Tapi maaf, aku udah tahu. Pasti kamu mau bilang imutan.
Benar ingutan kamu, tapi maaf, gentengan Indra. Kok jadi beda begini? Udah deh, nggak jadi. Stop, stop. Udah deh ah. Berisik banget. Mending sekarang kita langsung aja. Ayo.
Pada mau mana ya? Enggak salah lagi, enggak salah lagi. Pada mau kabur nih.
Ada apa sih?
Pasrikiti, ya Allah. Oh, oh, oh, oh.
Haikal, Ismail, kalian ngapain malam-malam di luar begini, ah? Berdua-duaan naik tangga mau kabur, ah?
Bukan Pastor Kitty, malahan Haikal sama Ismail ini mau jegat Asun sama Trio Bemo. Mereka yang kabur.
Bukan kita yang kabur. Ah, itu mah alasan, alasan saja. Pasti kalian mau nobar, ah? Loh, beneran loh, Pak Srikiti.
Justru aku sama Haikal nih mau melarang Trio Bemo sama Asun. Biar mereka tuh nggak nobar. Ah, pinter banget ngomong.
Tunggu sini, saya mau ngeliat. Awas, jangan ke mana-mana.
Enggak ada siapa-siapa. Saya udah lihat, enggak ada siapa-siapa. Ah, berhubung kalian berdua udah bohongin.
Saya. Hehehe. Ikut saya ketemu sama Ustadz Ridwan. Ayo.
Hah? Aduh.
Astagfirullahalazim. Apalagi sih Haikal? Hah?
Kamu bandel banget sih.
Ayah sama ibu kamu nyuruh ke pondok ini.
Biar kamu jadi anak yang soleh.
Maksud Haikal tuh bukan begitu.
Haikal itu mau nggak?
Gak usah pakai alasan.
Udah jelas-jelas ketangkap basah sama Srikiti.
Pakai ngebantah juga lagi.
Terserah Pak Ustadz deh.
Tidak ada salahnya juga kalau kita mengecek kamarnya.
Untuk memastikan kebenarannya.
Pasrikiti, tolong cek kamarnya Haikal ya.
Baik Ustadz, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah nih, cakep.
Dapat sinyalnya bagus, kita jadi nonton bola.
Kita jadi nonton bola. Sini, sini, sini.
Bos. Tuh, tuh, tuh.
Ya. Nah,
Kenapa diputer-puter, Bos? Kayak kipas.
Nyangkut sinyalnya.
Aduh, pakai hilang lagi. Dul, Dul.
Ente manjat dul. Cari sinyal.
Tuh, pohon yang di Cianjur.
Pokoknya bos, kalau masalah manjat memanjat tuh urusan sama aneh, bos.
Ane 3 tahun di Amerika.
Apa hubungannya manjat?
Gimana? Bagus sinyalnya, dapat gambarnya.
Dapat sinyal gambarnya pasti.
Belum ada, Bos.
Kenapa ketawa? Ente jadi kasih aneh iming-iming palsu.
Ani udah senang, ani udah sudah girang.
Biar bos seneng aja.
Iya, pegang dulu waktu kita.
Sini, Bos, handphonenya, Bos.
Nah, ini dia, Bos, gambarnya jelas, Bos.
Suaranya juga bagus dan sinyal juga mantap, Bos.
Ana menyusul ke atas.
Tunggu ana, jangan bergerak, jangan ke mana-mana.
Nonton Piala Dunia biarpun di atas pohon.
Yang penting judulnya nonton.
Ya, umpan bentuk pisang. Ya.
aduh aduh aduh meleset nih
aduh aduh aduh meleset nih
Kau dengar tidak?
Tadi itu ada suara apa?
Terus itu apaan?
Ya Allah, kalian ini mau pada ke mana?
Udah malam, bukan pada tidur.
Jadi begini loh, Ustazah.
Tadi kayak ada yang jatuh dari pohon, Ustazah.
Kalau jatuh tuh jangan ngajak aneh.
Untung aja, Bos.
Tuh kan, untung aja badan aneh kagak nape-nape, kagak remuk.
Kan ente tindihin aneh.
Mending ente durian jatuhan enak.
Maaf sih bos, lagian sih.
Ngapain jatuhnya di posisi bos di bawah?
Untung ane kuat orangnya.
Tidak kena nafe walaupun jatuh dari ketinggian.
Ya udah buruan berdiri.
Nah, ada Ustazah Nurul.
Kesempatan aneh buat cari perhatian sama ustazah.
Sampai jumpa.